Untuk memperbarui alutsista, TNI berencana membeli pesawat mutakhir dari Airbus seharga 2,3 triliun rupiah.
Dilansir Detik Finance, militer Indonesia berencana membeli pesawat angkutan militer varian baru keluar Airbus Group.
Pernyataan ini disampaikan oleh Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu.
Satu unit pesawat yang mampu membawa helikopter hingga panser di dalamnya itu dibanderol sekitar 152,4 juta euro atau setara dengan 2,3 triliun rupiah.
Namun belum dipastikan berapa unit pesawat yang akan dibeli oleh TNI.
Pembelian armada A400M bertujuan untuk mengisi kebutuhan pesawat angkut TNI AU yang saat ini banyak diisi armada tua.
Seperti keluaran Lockheed Martin C-130 Hercules maupun Boeing C-1.